Sejarah ekonomi syariah bermula sejak dikembangkannya sistem perbankan syariah.
Sebagai lokomotif Islamic Finance di Indonesia.
Seiring perkembangannya, sistem ini pun menarik gerbong-gerbong ekonomi syariah.
Di mana salah satunya adalah produk halal.
Kata halal mengandung istilah baik atau memberikan manfaat pada banyak hal.
Kini produk halal menjadi sebuah standar bagi banyak sektor mulai dari kuliner,
Pariwisata, kosmetik, farmasi, media, dan fashion.
Konsep halal sendiri kemudian menjadi daya pikat dan berkembang semakin pesat.
Beberapa tahun belakangan, halal market jadi perhatian banyak pihak.
Indonesia sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Gak hanya untuk produk halal lokal.
Tapi juga untuk produk halal global.
Apakah Indonesia akan menjadi konsumen aja?
Atau justru sebagai produsen bagi produk halal global?
Ya, kalau kita kebetulan produk sendiri, kita merek Kismi.
Produksinya di konveksi di Bogor.
Di Bogor sendiri tuh karyawannya 40 orang buat di konveksi aja ya.
Dari daerah Kalimantan, Makassar, Papua, itu rata-rata di situ.
Paling jauh kita Amerika, Malaysia sih pengiriman.
Kalau kondisi sekarang buat pengunjung langsung terjun ke Blok A.
Rada berkurang ya. Jadi sekarang kayak beralihnya ke online.
Bicara soal ekonomi syariah, pastinya tidak lepas dengan istilah halal.
Halal sebagai konsep bukanlah produk yang eksklusif.
Karena sebenarnya produk halal bisa kok dinikmati banyak orang.
Selaras dengan pelaksanaan Presidensi G20 Indonesia.
Dalam mendukung pemulihan ekonomi yang berkelanjutan dan inklusif.
Serta mampu menghasilkan manfaat nyata bagi masyarakat Indonesia dan dunia.
Pemerintah melakukan berbagai upaya memperkuat daya saing produk halal domestik.
Dan memperluas pasar halal global.
untuk UMKM melalui penguatan ekosistem Global Halal Hub.
Dan akselerasi sertifikasi halal.
Yang diikuti oleh berbagai program capacity building bagi para pelaku usaha.
Produk halal memiliki potensi besar bagi pemulihan dan pertumbuhan ekonomi nasional pasca pandemi.
Berdasarkan laporan dari State of Global Islamic Economic Report tahun 2020 hingga 2021.
Tingkat konsumsi masyarakat muslim dunia mencapai 2,5
Yang terserap di sektor makanan, farmasi, kosmetik, mode, perjalanan, dan media atau rekreasi halal.
Yaitu platform terbesar untuk ekonomi dan keuangan syariah yang menggabungkan forum dan fair dalam satu atap.
Jadi ada kegiatan seminar, ada kegiatan internasional dan domestik.
Dan kemudian kita juga ada showcase.
Indonesia menyimpan potensi dan peluang besar sebagai pemain utama dalam perekonomian dunia, khususnya di sektor ekonomi dan keuangan syariah.
Melihat potensi besar tersebut, Bank Indonesia sebagai bank sentral berupaya memberikan kontribusi nyata.
Dalam pengembangan ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Di antaranya melalui penyelenggaraan Indonesia Sharia Economic Festival atau ISEF.
Penyelenggaraan Indonesia Sharia Economic Festival atau ISEF ditujukan agar Indonesia bisa menjadi referensi dunia dalam pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
ISEF 2022 menjadi penghubung serta katalis antara stakeholder dan penggiat ekonomi syariah untuk meramaikan halal market dunia melalui Modest Fashion Festival.
Gerakan akselerasi sertifikasi halal, dan ekosistem Global Halal Hub.
Dalam mewujudkan visinya, ISEF yang pertama kali dilaksanakan sejak tahun 2014 telah bertransformasi.
Dari agenda bersifat nasional menuju level internasional dengan tujuan menjadikan Indonesia sebagai pusat pengembangan ekonomi dan keuangan syariah yang unggul di dunia.
Nah, menariknya dari acara ISEF ini, kita bisa melihat segala jenis pameran. Contoh dari makanan, dari pakaian, batik.
Aku ikut menghadiri.
Fashion show, nonton fashion show dengan berbagai karya lokal, brand lokal khususnya Muslimah Indonesia yang sangat menarik, karya-karya anak bangsa.
Dan saya juga sangat appreciate kepada karya-karya desainer yang sudah menampilkan karya terbaiknya.
Semoga misi untuk mengintegrasikan pemikiran dan upaya seluruh penggiat ekonomi syariah dalam pengembangan Eksyar.
Untuk mendukung Indonesia sebagai pusat pengembangan ekonomi.

Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.